Siang saudara, sebanyak 129 warga korban erupsi Gunung Ruang dari Pulau Ruang Kabupaten Sitaro
Masih mengungsi di Kabupaten Minahasa.
Mereka tidak bisa kembali ke rumah lantaran permukiman di kaki gunung.
Dinyatakan tidak aman dan harus direlokasi.
Ratusan warga dari dua desa di Pulau Ruang, yakni Laing Patehi dan Desa Pumpente,
Kini ditampung di asrama Balai Penjaminan Mutu Pendidikan milik Kemendikbudristek.
Yang berlokasi di Desa Pineleng, Kabupaten Minahasa.
Sudah 4 hari para pengungsi dievakuasi keluar dari Pulau Tagulandang.
Dan pemerintah menyatakan permukiman di kaki gunung sudah harus direlokasi lantaran tidak aman.
Untuk menjadi tempat permukiman pasca erupsi Gunung Ruang.
Lahan relokasi pun telah disiapkan pemerintah, yakni di Desa Modisi, Kabupaten Bolaang Mongondow Selatan.
Karena mengingat masa depan anak dan cucu.
Lakukan oleh pemerintah untuk alokasi dua desa ini yang terbaik.
Pasti kami akan menerima dengan senang hati.
Kan rencananya akan direlokasi di Bolmong Selatan.